Belum? Belum. Saya juga belum dengar.
Ya tentu kalau ada, jadi kita sekali lagi tidak melarang, kita menata.
Kalau ada yang ingin mengurus, pemerintah tugasnya melayani, kita akan layani.
Tapi ya harus ikut aturan pemerintah. Dan saya terima kasih TikTok sudah kirim surat ikut aturan pemerintah.